Semua vaksin yang beredar di Indonesia baik dan cocok, sudah melalui tahap uji klinis dan sudah terdaftar di BPOM juga.
Yang penting tetap jaga prokes dan jaga kesehatan agar tubuh bisa membentuk imunitas dengan baik dari vaksin tersebut.
Jadi nggak perlu membanding-bandingkan vaksin satu dengan yang lain ya, karena semua vaksin yang sudah approve baik untuk masyarakat Indonesia.